Pria berinisial MI ini ditangkap oleh anggota Pangkalan TNI Angkatan Laut Banten saat akan melakukan penyeberangan dari Pelabuhan Merak menuju Bakauheni Lampung pada Minggu 22 Januari.
Penangkapan pria asal Bojonegoro, Jawa Timur ini setelah petugas mendapatkan laporan adanya peredaran uang palsu kepada sejumlah pedagang di atas kapal.
Berdasarkan kecurigaan kepada pelaku, aparat kemudian memeriksa tas yang dibawa pelaku dan ditemukan sebanyak 6.603 lembar uang palsu pecahan Rp10.000.
Pelaku kemudian dibawa ke markas TNI Lanal Banten untuk dilakukan pemeriksaan lebih lanjut.
Kepada petugas, pelaku mengaku telah menyebarkan uang palsu lebih dari Rp1 juta.
Adapun uang palsu tersebut rencananya akan ditukar dengan uang asli.
Dengan nilai setengahnya di wilayah Sumatera.
Kini pelaku beserta barang bukti ribuan lembar uang palsu diserahkan ke pihak kepolisian Resor Cilegon untuk mengungkap jaringan peredaran uang palsu di atas kapal dan lintas provinsi ini. Salah satu kerawanan ini yaitu uang palsu ini. Ya, kebetulan tadi sempat terjadi transaksi, bukan kebetulan, memang sudah kita deteksi terjadi transaksi uang palsu tersebut di atas kapal. Jadi dengan adanya bukti tersebut langsung ditindaklanjuti dan tersangka atau yang terduga mengedarkan uang palsu ini bisa kita amankan berikut barang bukti.
Pihak TNI Angkatan Laut beserta pihak kepolisian mengimbau masyarakat agar lebih teliti dalam menerima uang pembelian.